Ya Allah, untung aku ketemu sama kamu. Kamu ngapain di

meta bapak seperti schwer dan syekh
Ini pasti bohong semuanya, ini pasti bohong. Enggak, aku nggak percaya. Ini semua pasti bohong, ini semua bohong.
Hati-hati, Non. Ih, ngapain sih peluk?

Jantung Nonila berdebar-debar kan? Sama, Non. Sama seperti saya.
Nonila itu cinta sama saya, Non. Apa kamu bilang? Saya cinta sama kamu. Jangan mimpi kamu, Gustaf. Non. Nonila, kenapa sih, Non? Nonila bolehlah sekali-kali tuh harus jujur sama perasaan Nonila sendiri. Kenapa, Non? Nonila juga harus berani.
Tanpa Nonila sadari itu Nonila udah cinta sama saya.
Sekarang gini aja ya.
Kalaupun iya, apa itu penting buat dibahas?
Nggak penting juga kan?
Nggak penting dibahas.
Ini penting untuk kebahagiaan kita, Non.
Untuk kebahagiaan Lara.
Sebenarnya Nonila sangat tersiksa kan memakai cincin orang lain di jari Non.
Sementara hati Nonila buat saya.
Ya kan, Non?
Sadar kamu, Gustaf.
Jangan kurang ajar kamu kalau ngomong.
Aku gak akan pernah bisa sama kamu, Gustaf.
Lara itu anak aku sama Satria, bukan anak kamu.
Sekarang benar.
Nih, kamu lihat cincin di jari aku ini.
Hanya orang-orang yang mampu yang bisa membahagiakan aku sama Lara.
Dan orang yang mampu itu cuma Satria.
Aku
siapa orang yang tega teganya melakukan semua ini
Aku
Aku HIV.
Positif. Aku. Siapa orang yang tega?
Melakukan semua ini? Dan kenapa aku? Apa alasannya? Nah, soto ayamnya udah siap. Ada telur, ada tempe, lengkap deh. Duh, mudah-mudahan papa kamu suka ya. Iya, Mah. Mudah-mudahan Papa suka ya sama masakan kita.
Iya, pasti dia suka.
Sampai jam segini belum pulang.
Iya ya, harusnya udah pulang.
Ya udah, Mbak telepon aja gimana?
Udah jam berapa nih?
Pak Andre-nya ada?
Pak Andrenya nggak masuk kerja.
Aku nggak bisa kasih tahu mereka tentang masalah ini.
Aku nggak bisa jujur sama mereka.
Aku nggak bisa kasih tahu tentang penyakit ini kepada mereka.
Dan aku kalau bisa kasih tahu mereka tentang penyakit aku ini.
Ya udah, makasih Pak. Assalamualaikum.
Katanya Andre seharian nggak masuk kerja, Ma.
Lah, kalau seandainya papa nggak masuk kerja,
Terus Papa ke mana?
Dong? Aduh, ke mana ya?
Ya udah, Sita, kamu di sini aja ya.
Kamu tungguin Papa di sini ya.
Mama mau cari papa.
Tapi Sita mau ikut.
Ja, kamu tungguin ya.
Dewi berangkat dulu.
Aduh, Andre ke mana sih?

Belum ketemu. Duh, Andre, kamu di mana sih?
Kamu ngapain sendirian di sini?
Saya lagi cari Andre, Pak.
Seharian suami saya belum pulang.
Jadi kamu malam-malam begini di sini untuk cari Andre yang belum pulang?
Dan kamu nggak tahu dia ke mana.
Gak tahu, Pak.
Wi, coba kamu pikirkan dengan tenang.
Kamu pasti tahu dia ada di mana.
Kamu itu kan istrinya Andre.
Masa nggak tahu dia ada di mana?
Biasanya orang kalau lagi ada masalah itu pasti ke suatu tempat yang menurut dia itu merasa nyaman.
Iya Pak, bener Pak.
Pasti Andre itu ke taman.
Makasih ya, Pak.
Ya udah, saya permisi mau ke taman dulu ya. Yuk.
Kalau saya antar?
Soalnya nggak bagus kalau perempuan jalan sendirian malam-malam.
Oh, nggak usah, Pak, ngerepotin aja.
Nggak apa-apa, saya antar ya.
Ayo.
Pak, di sini aja, Pak.
Makasih ya, Pak, udah nganterin saya jadi ngerepotin.
Semoga masalah kamu sama Andre bisa cepat selesai ya.
Amin, terima kasih ya, Pak.
Ya udah, assalamualaikum.
Untung aku ketemu sama kamu.
Kamu ngapain di sini sendirian?
Kamu pasti dingin.
Ya, ini aku.
pergi kamu dari sini
Aku